Relawan Sahabat Ganjar dan Pondok Pesantren Alif Ba berangkat umroh ke Tanah Suci.
Mereka mendoakan Ganjar Pranowo terpilih menjadi Presiden Indonesia 2024.
Relawan Sahabat Ganjar bekerja sama dengan Pondok Pesantren Alifba berangkat ke Tanah Suci untuk melaksanakan ibadah umroh pada Jumat.
Sebelum berangkat, sahabat Ganjar berkumpul di Pondok Pesantren Alifba untuk mendapatkan perbekalan.
Jemaah berangkat dari Bandara Internasional Soekarno-Hatta dan tiba di Madinah pada malam hari.
Di Tanah Suci, sahabat Ganjar akan mendoakan agar Ganjar Pranowo bisa menjadi presiden pada pemilu 2024 mendatang.
Kami rombongan dari Sahabat Ganjar mau melaksanakan ibadah umroh pada hari ini.
Insya Allah nanti kami langsung ke Madinah, baru ke Mekah.
Semoga Indonesia tetap aman, tentram, dan damai.
Menjaga tali silaturahim, persatuan dan kesatuan.
Kami nanti akan berdoa di tempat-tempat mustajabah.
Semoga Bapak Ganjar Pranowo pada tahun 2024 nanti menjadi Presiden Republik Indonesia.
Para peserta umroh telah mempersiapkan diri dan berdoa agar proses ibadah bisa terlaksana dengan lancar.
Misal lahir pun baik, tapi dalam hati kita ada getaran atau ada keburukan.
Itu akan memperhambat proses ibadah kita di sana.
Harusnya persiapan itu sebelum atau jauh-jauh hari kita membiasakan perkataan yang baik.
Latihan yang baik dan hati pun dilatih untuk baik.
Supaya dalam keseharian di sana sudah terbiasa.
Sahabat Ganjar berharap dapat menyelenggarakan kegiatan ini setiap tahun.
Serta kegiatan-kegiatan positif lainnya yang bermanfaat.